Bu, nggak penting aku kenapa, Bu.
Ya Allah, ini ibu. Ini beneran ibu.
Aku pikir ibu udah meninggal, Bu.
Aksan, Aksan dengerin.
Kenapa kamu malam-malam keluar dari kamar?
Kamu harus banyak istirahat.
Saya ke sini karena saya penasaran sama sikapnya dokter.
Sebenarnya tadi waktu dokter marah.
Begitu dokter tahu kalau Aksan yang nyetir ambulans itu.
Saya jadi mikir.
Apa jangan-jangan korban kecelakaan yang ngedonorin jantungnya buat saya itu?
Dokter. Iya. Karena kamu
Aku di mana ya?
Ini rumah siapa ya?
Siapa perempuan itu?
Kenapa dia bisa ada di dalam rumahku?
Jangan-jangan dia maling.
Kok wanita itu bisa ada di sini?
Dan dia udah ketemu sama Laras lagi.
Aduh, gimana ini?
Kamu bukannya udah meninggal?
Jadi kamu yang menyuruh orang untuk mendorong saya, Dita?
Kamu yang menyuruh orang untuk menculik saya.
Kamu dalangnya ya?
Kamu bilang?
Mana mungkin aku membunuh kamu.
Justru saya mau.
Aku mau bunuh kau.
Justru.
Oma kenapa sih berantem sama ibu ini?
Kemarin nggak sengaja Riza nabrak ibu ini.
Waktu ibu ini mau lari di depan mobil Riza.
Jadi, dia kamu yang bawa dia ke sini?
Oma lagi pergi.
Dan Riza juga nggak sempat cerita ke Oma.
Karena pas Oma pulang Riza udah tidur.
Tapi emangnya Oma kenal sama ibu ini?
Dia ini ibunya si Aksan, tahu?
Bukan Oma pernah bilang kalau ibunya Aksan itu.
Kamu juga kaget lihat saya masih hidup.
Makanya kamu sengaja untuk menabrak saya kan kemarin?
Hei, dengar sendiri.
Riza itu nggak sengaja mau menegur kamu.
Terus kamu dibawa ke rumah sini.
Itu berarti aku nggak mungkin kan menculik kamu.
Dan juga Riza nggak mungkin akan membunuh kamu.
Tadi kamu bilang ada yang mendorong kamu.
Ada yang menculik kamu dan ada yang membunuh kamu.
Kamu lihat sendiri.
Jangan pura-pura bego lah.

Sekarang kamu nggak mau ngaku.
Saya nggak akan melaporkan kamu ke polisi.
Tapi ingat, nanti saya akan menemukan bukti.
Dan kamu harus membayar semua yang sudah kamu lakukan pada saya.
Sekarang, biarkan saya pergi atau saya teriak sekencang-kencangnya.
Kalau ibu mau pergi, udah silakan pergi aja, Bu.
Lagi pula kita nggak pernah punya niat buruk sama ibu.
Kenapa wanita itu bisa lolos?
Dan malah Riza bawa ke sini lagi.
Kemarin katanya nggak ada masalah.
Aduh, sekarang aku harus gimana ini?
Abang bilang perempuan itu masih ada di sana, kenapa bisa kabur?
Berapa hari yang lalu juga abang minta uang buat aku untuk ngecek perempuan itu.
Tenang, Nena, tenang.
Kamu ini apa-apaan sih?
Abang juga baru tahu kalau perempuan itu kabur.
Nah, sekarang ini Abang mau ngasih tahu ke kamu.
Kok bisa-bisanya perempuan itu malah sampai di rumah si Laras?
Nena kan jadi tahu kalau aku bohong.
Abang denger ya, kalau sampai perempuan itu buka mulut ke polisi atau ke siapa pun,
Kita berdua masuk penjara.
Aku nggak mau itu terjadi.
Tenang, itu tanggung jawab Abang.
Abang lagi berpikir bagaimana caranya untuk membungkam mulut perempuan itu.
Bu.
Ya ampun, Ibu.
Ibu, kamu kenapa?
Nggak penting aku kenapa, Bu.
Ya Allah, ini ibu. Ini beneran ibu.
Aku pikir ibu udah meninggal, Bu.
Aksan, Aksan dengerin.